Beberapa waktu lalu, Dinas Kesehatan DKI Jakarta melaporkan ada 638.291 kasus infeksi saluran pernapasan akut atau ISPA di Jakarta.
Yang diambil datanya pada Januari hingga Juni 2020.
Di mana rata-rata setiap bulannya ada 100 ribu kasus.
Ini baru di Jakarta saja.
Bagaimana dengan daerah di sekitar Jakarta seperti Bekasi, Tangerang, dan lain sebagainya?
Lalu bagaimana respon maupun kesiapan Kementerian Kesehatan untuk mengantisipasi melonjaknya pasien yang terjangkit ISPA?
Saya akan berbincang sore ini dengan juru bicara Kementerian Kesehatan Muhammad Syahril.
Halo, selamat sore Pak Syahril, apa kabar?
Selamat sore, Mas Iqbal. Salam sehat semua.
Salam sehat Pak Syahril.
Pak Syahril, langsung saja ini, seberapa burukkah sebenarnya dampak polusi udara saat ini dengan tubuh kita?
Mengingat tadi ada suara suara dari masyarakat yang mengatakan ada yang sesak nafas, ada yang batuk, dan lain sebagainya.
Jadi betul ya. Jadi polusi ini ya sudah di atas angka indeks.
Kualitas udara yang tidak sehat ya, di atas 150 semua.
Terutama di Tangerang Selatan dan Jakarta secara keseluruhan.
Nah, memang untuk polusi yang sudah dikatakan di atas ambang indeks kualitas ini.
Itu dapat menyebabkan secara langsung yang pertama kena mata, kulit, dan saluran nafas ya.
Nah, untuk saluran nafas.
Bagi orang-orang yang sensitif, terutama yang punya sakit asma atau penyakit yang
Kronis paru-paru itu akan mencetuskan sesak nafas dia.
Jadi saya ulangi, jadi polusi udara ini dapat menyebabkan picuan terhadap serangan asma atau penyakit paru yang lain.
Terutama penyakit paru obstruktif kronik.
Nah, tentu saja kalau ini kepada orang yang sehat, itu dapat menyebabkan dalam jangka waktu yang cukup lama ya.
Tidak seketika, tergantung dari tamanya.
Dan kualitas udara itu sendiri ya, atau banyaknya.
Nah, sehingga dengan kasus polusi ini menjadi perhatian kita bersama.
Karena ini serangannya bisa menyebabkan akut atau mendadak pada orang yang sudah sakit.
Dan juga jangka lama akan menyebabkan orang yang sehat pun akan menjadi sakit.
Kalau tadi Pak Syahril mengatakan bisa berdampak pada mata, kulit, maupun saluran pernafasan.
Ini ada sejumlah media asing yang menyebut, Pak.
Polusi udara Jakarta itu.
Disebut dapat memicu risiko penggumpalan darah.
Nah, ini seperti apa penjelasannya?
Bukankah hanya mengganggu saluran pernapasan saja?
Ataupun kulit dan juga mata yang seperti tadi Pak Syahril katakan.
Jadi pada awalnya memang polusi ini menyebabkan iritasi atau gangguan pada saluran nafas ya.
Terjadi inflamasi maupun oksidasi di sana ya.
Nah, untuk jangka yang lama.
Maka ini akan bisa.
Mempengaruhi organ yang lain.
Termasuk organ-organ saluran perdarahan dan jantung yang disebut dengan kardiovaskuler.
Di sana juga terjadi inflamasi oksidatif namanya ya.
Sehingga darah itu bisa menyebabkan gumpalan di saluran apa.
Saluran pembuluh darah.
Nah, kalau ini dalam jangka waktu yang lama,
Maka akan menjadi sumbatan.
Gumpalan-gumpalan yang bisa menyebabkan obstruksi pada saluran darah itu.
Maupun pada jantung yang menyebabkan juga kematian.
Yang kedua juga bisa menyebabkan gangguan pada saluran pernapasan ya.
Karena akan mendesak atau menekan sistem saluran nafas.
Sehingga orang akan semakin sesak napas ya.
Oke, Pak Syahril, ini di sekitar saya, teman teman saya maupun tetangga saya.
Banyak mungkin juga dari keluarga Pak Syahril ataupun rekan rekan Pak Syahril.
sudah ada yang mengalami ispa begitu terkait dengan kondisi yang lain
Yang mengalami ISPA begitu terkait dengan kondisi.
sudah ada yang mengalami ispa begitu terkait dengan kondisi yang lain

Langkah yang sudah dilakukan oleh Kemenkes?
Agar bisa meminimalisir kasus pasien yang sakit akibat polusi udara.
Ya, pertama ya kepada masing-masing orang itu untuk prevention ya.
Pencegahan dari masing-masing dulu.
Dengan cara menghindari tempat-tempat yang memang menjadi sumber polusi itu.
Atau tempat-tempat yang polusinya banyak.
Apalagi kalau sudah ada peringatan dari pemerintah.
Ambang polusi udara atau indeks.
Kualitas udaranya itu dari pemerintah.
Ambang polusi udara atau indeks kualitas udaranya itu masker ya, untuk masker.
Jadi untuk yang pertama dan kedua, betul-betul berhati-hati untuk tidak ke tempat-tempat yang memang mengaku itu.
Yang kedua, apabila ya.

Ini yang pertama itu disebut dengan saluran nafas, infeksi saluran nafas.

Kemudian juga ada pilek, bahkan kadang-kadang ada yang sesak nafas sedikit.
Itu segera aja berobat ke puskesmas, ke rumah sakit atau dokter.
Karena di sana akan ditangani secara segera, apakah cukup dengan obat-obat yang rawat jalan.
Atau memang kalau dia sudah kayak seperti yang saya sebutkan tadi, punya sakit asma.
Maka akan menjadi sesak nafas yang berat.
maka dia harus dirawat
Dia harus dirawat.
Dan membutuhkan oksigen dan obat-obat untuk melonggarkan saluran nafas.
Atau yang disebut dengan bronkodilator.
Nah, tentu saja kita mengingatkan.
Terutama kepada anak anak dan juga orang tua dan juga comorbid.
Untuk betul betul kondisi ini menjadi perhatian kita bersama.
Kalau Pak Syahril tadi mengatakan untuk menghindari lokasi lokasi yang memang tercemar dengan udara yang kotor begitu.

Salah satu caranya ya dengan.
cara memakai masker.
Apakah tidak ada cara lain mengingat bahwa
Ada informasi bahwa.
Jangankan di luar saja, di dalam gedung perkantoran saja itu.
Polusi udaranya sudah luar biasa, Pak.
Ya, ini sebetulnya tidak cukup dengan kita sendiri ya.
Jadi sumber polusi itu juga harus diselesaikan.
Contoh, ini kan diduga keras itu dari emisi transportasi ya.
Maka ini harus diselesaikan.
yang kedua ada polusi karena adanya suatu
Polusi karena ada.

Apa namanya, industri.
Dan apalagi memang ada kalau cuaca kan.
Kita nggak bisa menghindari.
Kedua hal ini juga harus serentak dilakukan.
Sebagai contoh, pemerintah daerah DKI.
Itu sudah bagaimana melakukan kebijakan WFH maupun hybrid gitu.
Ini salah satu upaya untuk mencegah itu.
Nah, khusus tadi kalau sampai ke dalam ruang ya.
Maka kita harus ada melakukan pembersihan humidifier.
Di ruangan itu.
Agar bisa ditarik keluar.
Sehingga udara di dalam ruangan akan bersih kembali.
Oke, lalu bagaimana dengan kesiapan sarana dan juga prasarana?
Terutama untuk fasilitas kesehatan.
Apakah bisa dipastikan bahwa untuk masyarakat yang memiliki keluhan
Terkait dengan ISPA ini bisa tertangani dengan baik?
Oh ya, kita sudah punya sistem ya.
ISPA ini kan sebetulnya kan penyakit yang paling banyak di Indonesia ya.
Infeksi saluran pernapasan akut ini paling banyak.
Dan secara infrastruktur.
Fasilitas pelayanan kita.
Mulai dari puskesmas, rumah sakit.
Itu sudah siap dengan penanganan kasus-kasus asma.
Termasuk yang sedang.
Memang kalau dia berat.
Harus masuk ke rumah sakit.
Nah, kami meyakinkan bahwa sistem ini sudah siap secara keseluruhan ya.
Jadi jangan khawatir.
Apabila terjadi hal-hal yang memang terjadi gangguan saluran nafas bagi masyarakat akibat dampak.
Dan juga hal ini untuk pembiayaan.
Kan masuk dalam skema atau mekanisme jaminan kesehatan nasional ya, atau.
Oke, berarti masih dijamin Pak ya.
Untuk terkait kalau misalnya kita terkena ISPA dan lain sebagainya.
Tentunya beberapa belakangan ini juga sempat ada yang mengatakan.
Kalau tadi Pak Syahril mengatakan bahwa.
dan juga berhenti
Tua ini patut berhati-hati.
Terutama untuk anak anaknya.
Ada salah seorang dokter begitu ya.
Sempat viral juga ya.
Mengatakan bahwa lebih baik keluar kota.
Healing-healing keluar kota.
Agar paru-paru itu bisa memperbaiki dirinya sendiri.
Ini seperti apa, Pak?
Mungkin Pak Syahril bisa meluruskan.
Ya, jadi intinya betul ya.
Intinya kita saat ini berusaha untuk menghirup udara yang sehat dan segar.
Jadi manakala di lingkungan kita ada polusi udara dan
Dan sudah dikatakan tidak sehat lagi.
Maka kita harus berupaya menghindari itu.
Jadi kalau tadi DKI sudah mengatakan dengan WFH dan hybrid.
Mungkin sekolah juga bisa loh.
Seperti hal dulu kita namanya diliburkan.
Atau mungkin 2 hari masuk, 3 hari masuk.
Libur dan sebagainya.
Dan ini bagian upaya untuk itu.
Nah, tentu saja.
Kalau pas hari libur ya.
Sangat dianjurkan untuk healing healing ke lokasi lokasi yang memang diharapkan.
Sudah udaranya masih bagus ya, bersih, sehat gitu loh.
Tapi bagaimana koordinasi dengan kementerian lainnya?
Seperti Kementerian Pendidikan dan lain sebagainya.
Terkait dengan hal ini, Pak?
Ya, saya kira semua kementerian lembaga terkait.
Sebagaimana instruksi Bapak Presiden kemarin ya.
Sudah di dalam ratas itu.
Sudah mengingatkan seluruh kementerian lembaga harus mengambil langkah dan berkoordinasi.
Termasuk Kementerian Dalam Negeri.
Ini satu sistem yang harus bekerja.
Termasuk Kementerian ESDM ya.
Yang di mana kemudian masalah.
Masalah apa namanya?
Kemudian masalah apa namanya.
Perusahaan-perusahaan yang membuat emisi yang kotor di udara.
Itu harus diatur secara keseluruhan ya.
Jadi tidak bisa sendiri-sendiri.
Pak Muhammad Syahril.
Tentunya kita lagi-lagi seperti yang tadi Bapak katakan.
Lebih baik mencegah bagaimana supaya kita tidak terpapar dari udara yang kotor ini dengan menggunakan masker begitu.
Ataupun menghindari dari tempat-tempat yang memang tercemar udaranya dengan udara kotor.
Jurubicara Kementerian Kesehatan.
Terima kasih sudah berbicara dengan kami di sore hari ini.
salam sehat ya
Pak.